Kawasan TIM sudah kembali dibuka 3 Juni lalu setelah melalui proses revitalisasi sejak tahun 2019 silam.
Kami sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia dan Iqbal Kiarso di lokasi.
Apa yang perlu dilakukan kembali untuk hari ini di sana?
selamat siang hernof dan juga pemirsa
Revitalisasi tahap 1 ini sudah mencapai tinggal beberapa finishing yang perlu dilakukan oleh pihak kontraktor dan juga dari bangunan itu.
Dan tadi kami sempat mengunjungi beberapa gedung yang juga termasuk dalam revitalisasi tahap 1.
Yaitu pertama adalah di gedung atau Masjid Amir Hamzah.
Di mana masjid tersebut sudah diresmikan sejak tanggal 3 Juli 2020 lalu.
Dan tadi pihak dari yang termasuk bagian dari arsitek itu mengatakan bahwa masjid tersebut memang menggunakan konsep terbuka.
Di mana bahan-bahan yang dilakukan atau di.
Digunakan untuk masjid tersebut itu akan menunjukkan bahan bahan aslinya.
Sehingga baik sinar matahari dan juga taman yang ada di atasnya itu bisa dimanfaatkan oleh dan juga oleh masyarakat.
Kemudian juga Heranov, untuk saat ini saya berada di titik kedua.
Di mana dari tiga titik yang ditunjukkan oleh pihak kontraktor terhadap revitalisasi tahap 1.
Di mana titik kedua ini ialah Gedung Panjang.
Di mana gedung panjang ini menggunakan konsep fasad begitu.
Di mana konsepnya atau desainnya ini menggunakan.
Atau seperti kapal pinisi, dan juga jika dilihat dari angle tertentu.
Ini akan menunjukkan not-not balok dari musik lagu Rayuan Pulau Kelapa.
Yang juga dikomposeri oleh Ismail Marzuki begitu Heranov.
Dan untuk Gedung Panjang ini memang beberapa areanya sudah bisa dimasuki oleh masyarakat umum.
Seperti ada di lantai dasar itu ada galeri seni yang memang sedang dilakukan atau diselenggarakan.
Kemudian di lantai kedua ini.
Yang tepat saya berdiri saat ini, Heranov, adalah perpustakaan.
Yang nantinya bisa dilakukan atau dimasukkan oleh dikunjungi juga oleh masyarakat.
Begitu untuk berwisata dan juga membaca buku di perpustakaan ini.
Karena saat ini perpustakaan di Gedung Panjang ini memang masih dalam tahap penyelesaian.
Di mana para petugas di perpustakaan ini masih menginput data-data dari buku-buku.
Yang nantinya akan bisa dibaca oleh pengunjung Taman Ismail Marzuki.
Yang nantinya perpustakaan ini akan diresmikan.
Dan dibuka untuk umum pada Juli mendatang.
Tepat pada saat bulan sastra mendatang, Heranov.
Dan nantinya pada titik ketiga ini yang nantinya akan kami kunjungi adalah gedung parkir.
Di mana konsepnya juga gedung parkir tersebut nantinya di atasnya akan diberikan begitu tumbuh-tumbuhan.
Sehingga pengunjung juga bisa memanfaatkan area parkir.
Tidak hanya untuk memarkirkan kendaraannya, tapi juga berwisata di atas gedung parkir tersebut, Heranov.
Baik, tim menjadi salah satu rekomendasi tentunya nanti ya di awal Juli.
Sebagai wisatawan untuk menjadi wisata edukasi dan termasuk juga wisata budaya.
Terima kasih atas laporan lengkap Anda.
Iqbal Kiarso langsung dari Jakarta.